Membuat cita-citanya untuk melanjutkan pendidikan.
Jadi saya tidak pernah memposisikan saya atasan para wali kota ya.
Saya bikin banyak komunikasi juga.
Saya dapat surat duka cita dari Gubernur Victoria di Australia, dari Amerika.
Kongres Pemerintah Daerah dan Pemerintah Lokal di Asia Timur.
Baik, akan diserahkan ke Pak Prabowo dan juga petinggi partai yang masuk dalam Koalisi Indonesia Maju.
Kuncinya clear vision, Mbak.